Nama mantan Wakil Gubernur Banten Rano Karno disebut dalam persidangan adik mantan Gubernur Banten.
Ratu Atut Tubagus Ceri Wardana alias Wawan.
Rano Karno disebut menerima dana sebesar 700 juta rupiah.
Hal ini disampaikan oleh bekas Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Banten,
Jaja Budi Suharja yang menjadi saksi dalam persidangan di Pengadilan Tipikor Jakarta pada 6 Januari.
Rano Karno disebut menerima dana sebesar 700 juta rupiah.
Sementara itu, PLT juru bicara KPK Ali Fikri menyatakan pihaknya akan mendalami keterangan-keterangan yang muncul.
Dalam persidangan terkait kasus korupsi pengadaan alat kesehatan di Provinsi Banten.
Termasuk keterangan saksi soal penerimaan uang ke Rano Karno.
Seluruh informasi di persidangan, JPU akan mencatat dalam sebuah fakta sidang.
Yang kemudian berita acara oleh panitera dan majelis hakim itu akan tertuang ke dalam putusan.
Nah, dipanggil atau tidak, tentunya nanti JPU akan melihat kebutuhan pembuktian perkara ini.
Perkara yang sedang berjalan.
Untuk perkara yang sedang berjalan, apakah memang dibutuhkan untuk dipanggil atau tidak.
Nanti JPU yang akan menentukan di persidangan.